Untuk mengetahui situasi terbaru dari pawai tersebut,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di kawasan Senayan, Jakarta.
Dika, sebenarnya apa yang melatar belakangi diadakannya pawai kebudayaan ini? Selamat pagi, Dea dan Iqbal. Pawai Kongres Kebudayaan ini adalah bagian puncak dari Kongres Kebudayaan yang ke-100 yang diselenggarakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia tentunya. Mengambil tema Warna Indonesia, Daya Nusantara, pawai kebudayaan yang saat ini tengah
Dari 1.000 pesilat juga yang akan bergabung dalam pawai Kongres Kebudayaan ini. Rute yang akan diambil nanti akan dimulai dari pintu 5 GBK ini, lalu mengarah ke depan lapangan baseball Senayan. Di sana ada panggung utama yang terbuat dari bambu, lalu kemudian iring-iringan pawai.
Akan memutar ke Bundaran Tugu Pemuda Membangun Senayan.
Dan di sana akan ada berbagai tarian atau koreografi yang sudah dirangkai sedemikian rupa ciamiknya oleh Denny Malik.
Dan nanti musik yang akan mengiringi pawai ini adalah penggalan dari nada-nada lagu daerah yang diaransemen ulang.
Oleh Ronald Stephen yang kita tahu juga merupakan salah satu arranger dari musik Asian Games 2018 lalu.
Nanti akan menjadi sebuah lagu baru yang akan menjadi lagu pengiring pawai.
Di sana nanti selain ada tari-tarian yang megah, lalu juga akan ada atraksi silat dari para seniman silat.
Lalu kemudian pawai akan kembali ke area Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan juga di panggung utama nanti akan dinyanyikan lagu Indonesia Raya dengan tiga stansa.
Iya, Mahardika, bagaimana pantauan Anda di sana?
Apakah sudah ada antusias?
Masyarakat untuk melihat pawai ini?
Ya, memang seperti kita tahu pada hari Minggu ini area Sudirman Thamrin merupakan area Car Free Days.
Banyak sekali warga yang hadir di kawasan ini dan mereka juga tampaknya tertarik melihat pawai kebudayaan.
Karena selain panggungnya sudah berdiri megah, lalu kostum yang digunakan oleh para peserta pawai pun juga tampak sangat mencolok.
Dan juga menarik.
Latihan ini belum dimulai, jadi masih belum terlihat bagaimana kemeriahannya.
Tetapi nanti ketika rangkaian acara sudah mulai, pawai sudah mulai berjalan sekitar pukul 6.30 seharusnya.
Acara ini sudah dimulai, tapi tampaknya saat ini peserta masih bersiap-siap untuk melaksanakan pawai kebudayaan.
Yang merupakan acara puncak dari Kongres Kebudayaan yang ke-100.
Nanti, Dea dan Iqbal.
Hasil dari Kongres Kebudayaan yang sebenarnya juga sudah dimulai.
Rangkaiannya sejak tanggal 5 Desember lalu ini akan diserahkan kepada Presiden Joko Widodo.
Dan pawai kebudayaan ini akan menegaskan keberagaman budaya Indonesia yang nantinya akan dijadikan pijakan dalam pembangunan Indonesia ke depan.
Sangat menarik untuk ditunggu seperti apa nanti rangkaian pawainya.
Karena dijanjikan akan ada koreografi-koreografi yang menarik disertai dengan musik yang juga tak kalah ciamik.
Saya masih akan terus menunggu seperti apa nanti jalannya pawai yang akan berlangsung.
Baik, Mahardika Utama, terima kasih.